Mama lagi pergi, Tante.
Tadi dia arisan. Kenapa emangnya?
Enggak, ini tante ada titipan.
Sekalian mau ngomong sesuatu sama mama kamu.
Oh, yaudah kalau gitu tungguin aja tante di dalam.
Soalnya perginya udah rada lama.
Yaudah, masuk ya.
Emang tuh apa sih, Tante, isinya?
Ini titipan buat mama kamu pokoknya.
Emang nggak boleh tahu?
Lihat aja sendiri.
Gimana, kamu kan udah lulus?
Mau lanjut kuliah?
Apa lanjut nikah?
Tante apaan sih?
Nggak lanjut nikah lah.
Gimana kalau yang lanjut nikah tante duluan aja?
Kamu tuh harusnya berkaca dari tante.
Tante itu sibuk kerja, jadi lupa deh sama nikah.
Bener juga sih, Tan.
Tapi kan seenggaknya Cindy tuh udah ada calonnya gitu buat nikah.
Kalau tante emang udah ada?
Ya udah, nggak usah ngomongin itu lagi.
Tante boleh minjem laptop nggak?
Soalnya tante banyak kerjaan, lupa bawa laptop.
Laptop Cindy ada di kamar, ambil aja di atas.
Oh ya udah deh.
Bajak ah handphonenya Tante Farah.
SMA.
proses baru saja
Mau balas apa lagi ya?
Apa lagi ya? Oh ya.
Pinjem dulu ya, Sin.
Tadi kayaknya ada SMS masuk deh.
Thank you udah ngasih tahu.
Ih, SMS dari siapa sih?
Bacanya senyum-senyum gitu kayak ABG.
Kepo aja deh kamu, Cindy.
Oh, kalau udah gini jawabannya pasti Cindy tahu.
Dari papinya Reva kan?
Dia cuma nanyain kabar doang.
Oh, Tante gimana kalau Tante ajakin papinya Reva jalan?
Sekarang itu, Tante.
Cindy lagi pengen makan enak nih, Tante.
Gak mau ah.
Duluan yang ngajak, malu tau.
Aku tuh tadi cuma bales.
Alhamdulillah kabar baik gitu.
Tante, padahal kan zaman emansipasi wanita.
Gak apa-apa tau kalau misalnya cewek ngedeketin cowok duluan.
Ah, nggak usah lah, Sin.
Cindy aja gitu sama Haikal.
Kan udah SMS masuk lagi tuh.
Gimana kerjaannya Devara? Semoga lancar ya.
Ih, yakin banget, Tante.
Abis Om Be SMS kayak gitu.
Pasti dia ngajakin Tante Farah ketemu.
Terus jalan-jalan deh sama Cindy juga.
Nggak usah deh, berdua juga gak apa-apa.
Apaan sih kamu udah?
Tante, ini deadline-nya banyak banget.
Aduh, harus kerjain.
Dibalas dulu dong.
Yaudah kalau gitu aku yang balesin ya.
Udah kamu ngapain kek, nonton kek apa kek?
Tante harus konsentrasi dulu ntar ya.
Ya.

kan aku kayak buka
Salam sayang.
Baru pulang.
Kan? Terus berhasil nggak?

Ya.
Senang, tapi Adriana capek banget. Dan sekarang Adriana mau mandi, mau siap-siap pergi karena Adriana udah janjian sama Alex.
Kalau Alex berhasil ngambil handphonenya Reva, ya Adriana harus dinner sama Alex, terus Adriana harus traktirin dia.
Tunggu, tunggu. Kamu harus hati-hati loh. Kamu mau janjian sama Alex. Dinner.
Berdua gitu? Kamu yakin? Karena bisa aja ada orang yang lihat kamu atau mungkin temannya B, temennya Reva, bisa jadi fitnah loh kalau kamu pergi berdua.
Nanti malah repot lagi urusannya. Ada yang ngadu ini, ngadu itu.
Gak perlu khawatir, mah. Adriana akan hati-hati.
Oke, Mama percaya sama kamu. Kalau gitu mandi dulu. Bau.
Mbak, pengen bayar ya? Kamu mau bayar? Kamu nggak ada mau lagi kan?
Udah, gue udah bayar semuanya.
Lu di sini dan kenapa lu bayarin?
Kemarin kan gue SMS lo. Gue pengen traktir lo untuk ucapan terima kasih gue. So, sekarang utang gue udah lunas kan?
Lady, kenalin ini calon istri aku, Devi.
Oh, jadi ini cewek yang waktu itu SMS mau traktir Chandra. Kayaknya aku harus hati-hati deh.
Devi. Chandra, kita pulang yuk.
Oke, yuk. Lady, gue tinggal dulu ya.
Lah, si Meli ke mana?
Lu udah sholat belum?
Lah, bagaimana sih lu? Sholat mah kudu.
Kan gitu, Ma. Ini soalnya.
Kaki Ian sakit lagi nih, Ma. Jadi Ian nggak bisa ke musola.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Namanya.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi